Bagaimana perkembangan cuaca di Indonesia?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma di kantor BMKG Jakarta.
Mila, apakah ada informasi terkini mengenai kondisi cuaca di Indonesia?
Khususnya di Pulau Jawa pada hari ini?
Ya, selamat siang Yuda.
Betul sekali kalau kita melihat cuaca ekstrim yang belakangan melanda berbagai wilayah.
Di tanah air ada 21 kota dan kabupaten di Indonesia.
Yang kemudian terdampak badai tropis Cempaka.
Yang akibatnya kita tahu bencana alam terjadi di beberapa wilayah di Indonesia.
Mulai dari banjir, tanah longsor, bahkan sampai angin puting beliung.
Kabar terakhir kita mengetahui bersama bahwa ada 11 korban meninggal dunia.
Dari Kabupaten Pacitan dan 5 orang meninggal dunia total di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Untuk mengetahui lebih lanjut.
Dan ini penting rasanya untuk diketahui kita sebagai penduduk yang berada di wilayah Jawa.
Yang terdampak badai tropis Cempaka ini.
Saya sudah bersama dengan Bapak Hari Tirto yang merupakan Kepala Humas dari BMKG.
Selamat siang, Pak Hari.
Selamat siang, Mbak Mia.
Kita semua sedih dengan bencana yang melanda.
Tapi paling tidak kita harus punya informasi, kita harus bisa dikatakan punya antisipasi ya Pak ya.
Saya pengen tahu sebenarnya Pak, bagaimana pergerakan dari badai siklon Cempaka pada hari ini?
Oke, kondisi hari ini itu terupdate bahwa siklon tropis Cempaka.
Saya ini posisinya di sini, di selatan.
Di selatan Jawa. Kondisinya diperkirakan akan melemah dengan pergerakannya ke arah tenggara dan selatan.
Jadi ini pergerakannya masih stasioneri kondisi ini, jadi tidak sekuat yang sebelumnya.
Sebelumnya di tanggal 27 dan 28.
Jadi dampak yang ditimbulkan yang 2728 memang hujan cukup signifikan, cukup ekstrim, intensitas yang mendominasi.
Sedang hingga lebat.
Bahkan sangat lebat, durasinya pun lebih dari 10 jam, bahkan ada yang dilaporkan 24 jam.
Itu yang kondisi siang ini, jam 12 ini menunjukkan di wilayah sini.
Kalau dilihat tampak warna yang warna seperti ini sudah mulai menghilang.
Bukan berarti potensi nggak ada, bukan berarti potensi hujan tidak ada, potensi hujan masih ada.
Cuma mengalami penurunan dibandingkan 2 hari yang lalu atau 3 hari yang lalu.
Sampai saat ini.
Seperti itu, Mbak.
Nah Pak, kita bicara soal dalam beberapa hari ke depan, mungkin 1 atau 2 hari ke depan.
Akan seperti apa? Apakah juga akan melemah?
Artinya ini kan juga penting untuk diketahui seperti apa nanti masyarakat terutama di pantai selatan Jawa ini.
Oke, kalau melihat potensinya yang di sebelumnya kita berikan, itu kondisinya diperkirakan melemah sampai 3 hari ke depan.
Dan siang ini kami melakukan update.
Informasi tersebut sejauh mana melemahnya, seberapa besar kekuatannya melemah itu.
Dan seberapa besar kekuatannya mempengaruhi Gunung Agung, tarikannya itu segera kami sampaikan.
Saat ini lagi dilakukan langkah-langkah analisis untuk mengeluarkan informasi yang penting ini.
Untuk bisa dilakukan antisipasi dalam evakuasi, entah itu evakuasi, bantuan.
Apa pun itu di tim yang di lapangan.
Kalau itu melemah sampai, andaikan itu melemah sampai 3 hari ke depan, itu kabar baik.
Kabar baik dalam hal evakuasi, pemberian bantuan.
Dan masyarakat dihimbau tetap tenang, satu tenang, dua waspada, tetap meningkatkan kewaspadaan siap siaga.
Karena kita menjelang puncak musim.
Meskipun tidak ada.
Bencana misalkan tidak ada badai tadi, kita berada mendekati puncak musim hujan.
Puncak musim hujan relatif hujannya juga sama.
Bagi masyarakat yang langganan, entah itu banjir, longsor, perlu ditingkatkan.
Sejauh ini perlu ditingkatkan terkait dengan potensi-potensi bencana hidrometeorologis.
Yang bisa menimbulkan bencana setiap saat. Seperti.
Jadi catatan saya adalah yang pertama sebenarnya kondisi badainya melemah.
Tapi kemudian tidak mengurangi potensi bencana.
Potensi bencana masih ada.
Tadi Bapak singgung mungkin 2-3 hari ke depan mudah-mudahan sih sudah semakin lemah dan sudah semakin aman begitu ya Pak ya?
Bukan berarti aman.
Jadi kalau aman itu harus melihat kondisi sekitarnya.
Minimal intensitasnya mengalami penurunan, intensitas hujannya juga potensi tetap ada hujan.
Tapi mengalami tren penurunan intensitas hujannya.
Itu untuk badai tropis Cempaka.
Tadi Bapak juga menyampaikan ada informasi ke kami, Yuda, bahwa ada bibit badai baru ternyata yang sudah muncul.
Di mana dan akan mengarah ke wilayah mana saja, Pak?
Oke, terkait dengan bibit badai yang ini, bibit badai ini sebetulnya bukan bibit badai baru.
Kalau dilihat, kalau boleh dilihat, 90 posisinya ini 96S.
Ini terdeteksi sama dengan yang Cempaka yang sudah ada nama sebelumnya.
Jadi awalnya ada dua bibit badai, 95S sama 96S.
Yang konsentrasi kenapa kita tercurahkan di 95S karena lebih dekat dengan Jawa.
Karena lebih dekat dengan Jawa dan impact-nya terhadap wilayah Jawa.
Itu cukup signifikan, maka itu yang kita informasikan terlebih dahulu.
Begitu, tapi bukan berarti yang di 96 itu tidak diinformasikan.
Tetap diinformasikan karena levelnya urutannya yang tertinggi dulu, setelah itu di bawahnya atau depresi tropis.
Nah, 96S ini adalah depresi tropis.
Begitu dengan adanya dua tadi bibit badai, yang satu sudah menjadi badai, otomatis.
Itu mempengaruhi pola-pola cuaca di Indonesia.
Terutama di Indonesia bagian barat dan Indonesia bagian tengah, itu yang konsentrasi.
Sebetulnya selain di wilayah Jawa, itu ada saudara-saudara kita yang di Sumatera pun juga terdampak juga intensitas hujan yang cukup signifikan.
Baik sedang, lebat maupun sangat lebat.
Jadi yang untuk 96S ini gambarannya seperti ini ya Pak? Mengarahnya ke?
Arahnya sini.
Jadi kalau
Boleh dilihat ini posisinya.
Awalnya munculnya tanggal 25, kita ada prediksi sama.
Cempaka itu mulainya juga tanggal.
Sama, jadi berbarengan, ini berbentuk ke sini pergerakannya, tinggal dilihat.
Sekarang tanggal berapa?
Tanggal 29. 29.
Di sini kodenya L.
Begitu kode L, kita melakukan analisis.
Jam 7 masih L.
Terus ini ada prediksi berikutnya masih L.
Tapi ini sudah mulai ada peningkatan.
Peningkatan seiring dengan melemahnya yang ada di timur.
Tapi begini, kalau kita bicara soal resiko, Pak Hari.
Kemudian betul disampaikan kalau badai tropis Cempaka ini dekat dengan daratan di Jawa.
Kalau ini memang tampaknya lebih di konsentrasinya di perairan.
Ya, dua-duanya itu sebetulnya di perairan.
Tumbuh dan berkembangnya selalu di perairan.
Tinggal dekat dan jauhnya.
Seberapa dekat dan seberapa jauh.
Kalau yang 95S itu di sini lebih dekat.
Lebih dekat itu puluhan kilo, bahkan sampai hanya 100 kilo.
Kalau ini ratusan.
Oke, itu yang membedakan.
Lebih dari 100 kilo, itu yang membedakan.
Maka saat ini kami memonitoring semua itu.
Untuk daerah-daerah mana saja yang berpengaruh terhadap wilayah Indonesia ini.
Terkait dengan badai 96S maupun yang Cempaka.
Tapi tetap harus diwaspadai ya Pak ya?
Karena ini berpengaruh meningkatkan intensitas hujan, meningkatkan angin sama meningkatkan gelombang.
Tadi Bapak singgung di awal, bagaimana kemudian badai tropis Cempaka ini kalau kemudian berinteraksi dengan erupsi.
Gunung Agung ini juga bisa dampaknya dirasakan oleh masyarakat.
Boleh ada gambaran sedikit nggak Pak, itu nanti seperti apa?
Oke, jadi kalau digambarkan, ini update yang terbaru jam 11, jam 11 WIB.
Ini sebaran abu vulkanik.
Sebaran abu vulkaniknya seiring dengan melemahnya Cempaka, dia bergerak, pergerakannya ke arah selatan.
Sekitar 15 knot atau 27 km per jam.
Dengan ketinggiannya pun juga menurun.
Itu sekitar 21.000 kaki atau sekitar 6 sampai 7 ribu meter dari permukaan.
Prediksi sampai 6 jam ke depan, 12 jam ke depan, dan 18 jam ke depan ini sudah menjauh.
Ah.
Ini arah sebaran debunya.
Oh, sebaran debunya.
Sebaran debunya dengan mengikuti prediksi anginnya.
Prediksinya.
Dan beritanya ini akan kita update per 3 jam kalau yang ini.
Kalau ini dimungkinkan untuk keluar, maka Bandara Ngurah Rai bisa dibuka.
Pak Hari, terima kasih atas penjelasan lengkapnya.
Itu tadi, Yuda, menarik untuk kita ketahui bersama bahwa memang betul kekuatan dari badai tropis Cempaka ini sudah melemah.
Tapi bukan berarti kemudian potensi bencana yang ditimbulkan juga akan berkurang gitu.
Kita tetap harus waspada.
Satu lagi, impactnya dari kemudian badai cempaka yang berinteraksi dengan debu erupsi Gunung Agung juga masih bisa terlihat.
Kita melihat tanggal 29 sudah mulai mengarah ke wilayah timur ya, ke Sumba begitu ya, ke Nusa Tenggara memang sudah terlihat.
Dan ini juga harus diwaspadai.
Dan informasi ini tentu akan kami terus tindak lanjuti, akan kami follow up.
Untuk sementara demikian dari BMKG, kembali ke Yuda di studio.
Terima kasih Miladia Rahma untuk informasi Anda langsung dari BMKG Jakarta Selatan.